Trio Kwek Kwek mau pindah ke mana ya?
Ya saya mah terserah aja.
Si Atem mau marah ya marah.
Kalau ada informasi penting itu harus hanya dari petugas resmi.
Jangan dari yang lain.
Kum, kamu kalau jelasin ke Idoi harus dua kali.
Biar bener-bener paham.
Doi, tapi yang penting ya.
Ya.
Kamu masih ingat kan yang dibilang aku barusan?
Jangan panik, Doi.
Itu petugas sama Pak Kades.
Iya, Pak Kades.
Tenang, tenang, tenang sebentar.
Tenang sebentar. Gimana Pak Kades?
Gimana kelanjutannya, Pak Kades?
Ini baru mau dijelasin, Doi. Ah.
Bagi warga yang memiliki rumah.
Akan mendapatkan kompensasi.
Sesuai harga rumahnya masing-masing.
Orang kalau misalnya di sana lebih mahal gimana?
Kompensasi apa dispensasi?
Sama saja, Jang.
Diam, ini teh lagi dijelasin.
Bagi warga yang sudah bermukim 1 tahun.
Atau dipindahkan ke Jonggol.
Teh jauh pisan pindahkeun.
Ari sekolah barudak gimana tuh?
Terus masalah biaya bagaimana?
ya pak biaya itu gimana
kayaknya itu teg mahal pak
Pak? Iya, Pak. Iya, iya.
Dari mana kita uangnya tuh ya?
Tanpa mengeluarkan biaya sepeser pun.
Pemkab sudah menyediakan rumah.
Untuk kalian di Jonggol.
Kita ini harus benar-benar pindah dari sini.
Kalau tidak longsor.
Mulai ngepak deh.
emang kita mau pindah kemana sih mak
Sih, Mak? Duduk.
Kamu betul-betul mau tahu?
Cerita masa lalu emak.
Mudah-mudahan longsor bisa menunggu.
Mau dapat berapa?
Kan mesti bagi dua sama Kang Tisna.
Bisa apa uang segitu teh?
Siapa tahu kita teh bisa ikut.
Siapa yang mau pindah ke sana?
Neng teh nggak mau pindah ke sana.
Neng gak mau pindah ke sana.
Ya udah tuh nanti kita.
Neng teh nggak mau ngontrak.
Kalau Akang ngajakin.
Berarti Akang ngelanggar perjanjian.
Kalau Akang melanggar perjanjian pernikahan,
Berarti Neng berangkat ke luar negeri.
Pokoknya Neng teh nggak mau ngontrak.
Neng gak mau pindah ke Jonggol.

Longsor itu teh petunjuk dari Allah.
Supaya Neng teh berangkat keluar.
Titik teh artinya selesai.
Itu teh petunjuk dari yang di atas, Kang.
Mau pindah ke mana, Doi?
Saya mau lihat-lihat rumah ke Ciraos.
Eh, bener tuh, Doi.
Ciraos juga enak tempatnya.
Kita pindah ke sana.
Mesti dipikirin dulu, Doi.
Kamu mah.
Aneh, Kum.
Apa yang harus dipikirin lagi sih?
Lusa desa ini harus kosong, Kum.
lusa desa ini harus kosong kum
Sekarang bagaimana kalau misalnya Esi tidak setuju?
Kan bisa berabe.
Semua keputusan kan ada di tangan dia.
Sama seperti kalian.
Itu trio kwek kwek mau pindah ke mana ya?
Ya saya mah terserah aja.
Si Atem mau marah ya marah. Yang penting saya pindah, saya takut.
Sama Idoi pindah ke Ciraos. Saya belum tahu, Ceng.
Kamu sama Idoi pindah ke Ciraos, saya ikut pindah ke Ciraos ya.
Tapi kalau misalnya kita bertiga pindah ke Ciraos,
Si Dadang pasti ikut.
Jangan lihat, jangan lihat.
Gini aja, kita pindahnya harus rahasia.
Jangan sampai dia tahu.
Ini mah baik kan?
Udah gak apa-apa lah.
Iya, kalau cuma telat 1-2 hari mah itu biasa, nggak apa-apa.
Yang penting data-datanya semua udah komplit.
Nanti Cece atur ke kelurahan ya.
Iya, iya Cece tunggu.
Ya, makasih ya.
Oh, udah komplit semua ini?
Duh, coba ya kalau kamu ikutin saran Cece dari zaman dulu.
Udah enak pasti hidup kamu.
Nanti pulang dari sana kalau.
Hidupnya udah enak, udah bahagia, baru mikirin soal punya anak.
ya udah cece pamit
terima kasih ya ce
Emak hampir menikah sama si Kemet.
Udah tukeran cincin.
Udah menentukan hari.
Pesta udah dipersiapkan.
Rumah udah dirias.
Perias pengantin sudah menjahit baju emak.
Warna merah muda.
Ada manik-manik di leher ini.
Campur budaya Arab dan Sunda.
Yang ngejahitin baju emak Cecici.
Si Cici itu terkenal perias pengantin.
aku mau jemput
aku mau jemput
aku mau jemput
aku mau jemput
Di
2 hari sebelum menikah.
Si Kemet tertangkap warga Cimacan.
Dia berduaan dengan gadis lain.
Dunia rasanya runtuh.
Semuanya jadi satu.
Masukkan barang-barangmu ke dalam kardus.
Longsor tidak akan menunggu lama.
Emak.
Di.
Dia bakal ngelupain Asobri.
Dede akan ngelupain.
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
dede akan ngelupain
Sampai jumpa.